Menyebut durian tentu langsung terbayang aroma dan kelezatan daging buah berduri ini. Durian.
Jemongko adalah salah satu durian kualitas unggulan di hutan Kalimantan Barat. Untuk
Mendapatkan durian jemongko di saat musim durian seperti ini diperlukan berbagai upaya. Rata-rata.
Buah durian jemongko yang baru jatuh dari pohonnya sudah langsung terjual oleh penampung besar buah.
Durian di Kota Pontianak. Jadi, untuk membuktikan kelezatan durian Jemongko ini, penikmat durian
Harus berburu langsung ke hutan di tepian alur Sungai Sekayam, Kabupaten Sanggau. Dari
Kota Pontianak ke Dusun Jemongko, perjalanan bisa ditempuh dengan kendaraan roda 4 maupun
Roda 2 dengan waktu tempuh perjalanan sekitar 6 jam. Tiba di Dusun Jemongko,

Melewati jalan setapak menuju ke hutan durian. Dusun Jemongko mewarisi anugerah
Pohon durian terbaik dari leluhur. Pohon durian di Dusun Jemongko tumbuh liar di hutan sehingga
Umur pohon durian rata-rata sudah puluhan tahun. Lihat saja pohon durian ini, tinggi menjulang.
Hingga 80 meter dari tanah. Saat musim durian di bulan Oktober hingga November, satu pohon durian bisa Udah berapa tahun ini, Pak?
Menghasilkan durian hingga ratusan buah.
Durian Jemongko memiliki beberapa varietas durian terbaik, seperti durian.
Musang King Kotut, durian tembaga, durian Yorens, dan yang paling unik dan langka adalah durian
Yoma. Buah durian Yoma berukuran kecil namun dagingnya tebal, berwarna kuning keemasan dengan aroma yang
Harum. Karena keberadaan pohon durian semakin langka di alam,

Pegiat budidaya durian di Kalimantan Barat mengembangkan bibit durian unggulan Kalimantan Barat ini.
Dengan sistem okulasi atau penyambungan pucuk daun.
Agar menghasilkan bibit pohon durian yang bisa mempertahankan rasa dan keunggulan lainnya.
Bahwa durian beliau tersebut ternyata tetap stabil.
Baik itu dari produktivitasnya, dari warna buahnya, dan rasanya.
Nah, kali ini pun ada berbuah di atas pohonnya kurang lebih sekitar 300 buah.
Dan ini sekarang sudah mulai jatuh bagus.
Durian-durian Jemongko memiliki beragam varietas.
Potensi durian Jemongko yang beragam itulah yang membuat durian Jemongko memiliki kualitas tinggi dan kaya rasa.
Dulu sebelum ada ternama, jadi ya hitunglah.
41. Nah, ini.
30 satu. Nah, jadi selama dia tersebar sesudah kontes jadi menang juara 3 itu ya, lalu langsunglah harganya lalu meningkat karena.
Menikmati durian langsung di bawah pohonnya memberikan sensasi yang berbeda.
Penikmat durian dapat menginap di Pondok Durian.
Yang telah disiapkan untuk menikmati langsung buah durian yang baru jatuh dari pohonnya.
Ini semua sudah masuk, tadi rasanya, oranye, tebalnya sudah oke.
Manisnya ada, kental, lembut lagi.
Jadi semua masuk itu.
Kental lagi ini rasanya.
Durian jemongko juga bisa ditemukan di pasar-pasar kota Pontianak.
Hanya saja harganya jauh lebih mahal.
Mulai 70.000 hingga ratusan ribu rupiah per buahnya.
Para petani durian Jemongko berharap.
Popularitas durian Jemongko ini semakin menanjak.
Sehingga durian lokal asli Kalimantan Barat ini bisa mengangkat citra durian lokal sebagai komoditi ekspor pertanian unggulan.
Dan mendapatkan perhatian serius oleh pemerintah untuk dibudidayakan.
Adi Saputro, Sanggau, Kalimantan Barat.